Artinya Om Baik bakal sembuh ya, Pa?
Insya Allah, nak. Insya Allah Om Baik bakal sembuh ya.
Berarti doa kita didengar Allah ya, Pa?
Kamu anak yang sangat baik.
Pasti doa kamu akan didengar dan dikabulkan sama Allah ya.
By the way, tadi kamu mention tentang sidang, sidang apa ini?
Kami pamit ya.
Menurut kamu Mas Nino denger gak apa yang aku omongin?
Dulu waktu saya sempat koma.
Saya pun sedikit mendengar ada suara meskipun samar-samar.
Ya, meskipun sangat susah sekali untuk saya merespon.
Apalagi membuka mata.
Ya semoga aja apa yang udah kamu bilang.
Apa yang udah kamu ungkapkan itu Nino bisa mendengarnya.
Takutnya menjadi penyesalan.
Penyesalan kita seumur hidup kan.
Kalau kita tidak bicarakan ini semuanya.
Gak usah dipikirin ya.
Yang penting kita udah bicara.
Dia udah cerita semuanya.
Mainan semuanya buat Rena. Makasih ya, Baik.
Rena harus janji sama Om Baik.
Rena harus jadi.
Anak yang baik dan juga pintar.
Yaudah, Om Baik pergi ya.
Sampai ketemu ya, Rena.
Om Baik mau ke mana?
Kamu sudah bangun dari bobok siang?
Aku mimpi om baik, Oma.
Aku dapat hadiah dari Om Baik.
Dan Om Baik bilang.
Terus Om Baik pergi.
Om Baik mau pergi ke mana ya?
Rena gak usah khawatir.
Abis ini Rena makan siang dulu.
Sama oma.
Doain Om Baik, ya. Iya, Oma. Cucu Oma pintar sekali. Om Baik.
Cepat sembuh ya.
Om baik sayang.
Ikut, Pak Surya? Enggak, istri saya nggak bisa ikut. Boleh saya menjenguk Nino? Silakan. Tapi sampai saat ini Nino.
Sampai divonis penjara juga, berarti papa akan tinggal sendirian lagi.
Siapa yang ngurusin papa? Siapa yang sarapan buat papa? Siapin obat-obatnya papa. Hey, kamu kepikiran mama?

Kita yang sering-sering hampirin papa di rumah, ya. Udah, nggak sedih lagi ya. Kita doakan yang terbaik untuk semuanya. Semoga masalah ini.
Selesai, nggak berlarut-larut. Ya. Saya mau ngajak kamu.

Kenapa konternya Kiki Aminarti masih kosong ya?
Udah rame Kiki.
Udah siap semuanya.
Ayo semuanya merapat.
Kiki jualan donat Sultan Pondok Pelita.
Ini donat rasanya nggak usah diragukan lagi karena ini favoritnya Sultan.
Iya, tenang.
Aduh, rame banget ini Kiki.
Kenapa dagangannya Kiki yang rame ya?
Giliran kita yang udah bagus, udah cakep.
Gini malah sepi.
Lu belum mandi ya, Pul ya?
Pantesan dagangan kita sepi.
Ya gak ada ngaruhnya lah, combro.
Aduh, gimana sih lu berdua?
Rame banget, bro.
Ya, tadi berapa banyak? Satu.
Masa dari tadi tuh gak ada customer yang dateng nih nyuci motor, nyuci mobil di sini.
Kita berdua juga udah teriak-teriak sampai mulut kita lemes capek.
Tau Ger, kita berdua yang capek tau gak?
Mending lu aja sekarang yang teriak deh.
Coba. Nih, cara lo beruntung keren.
Terus yang keren kayak gimana?
Coba tunjukin ke kita.
Ngapain? Kalau mandi itu di rumah, ngapain di sini? Aduh, kasihan banget sih. Pasti sepi ya, sampai segitunya ya.
Ini. Makanya saya gitu. Asik.
Iya.
Mau.
Kita udah biasa nih, ayo ke sini.
Lihat deh, ya ampun sampai kuyup kayak gitu.
Aduh, usahanya bener-bener lihat.
Kasihan banget usahanya sampai gitu.
Banget ya nyari customer ya. Iya.
Jangan cucian motor kayak begini.
Tuh, kayak Kiki jualan donat.
Seleranya orang-orang elit.
Ya kan, bener kan?
Ini yang satu tadi. Ya terima kasih.
Iya, terima kasih. Nih.
Nih, terima kasih ya.
Kalau donatnya Kiki itu laris manis.
Kalau nyari dana itu yang begini pasti-pasti aja.
Donat rasa sultan udah pasti.
Seleranya orang-orang elit.
Situ. Udah basah-basahan.
Gak ada yang melipir, gak ada yang nyuci.
Gak berhasil, Ger.
Mana kita udah basah banget kayak gini.
Tetep gagal. Lo berdua ya.
Manja banget. Baru.
Bahasa gini doang ini udah berisik banget.
Dan kamu sudah.
Bikin papa kecewa.
Terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah menyelamatkan Rena.
Kamu cepat sembuh ya, Nok.
aku sudah sembuh
Jika Pak Nino dengar saya, tolong gerakin jari Bapak.
Pak.
Ah, barusan saya sudah cek kondisi Pak Nino.
Dan kondisi Pak Nino membaik.
Saturasi oksigennya naik di angka 98.
Dan detak jantungnya kembali normal.
Makasih banyak ya, Dok.
Dan darah yang mengalir di selang WSD-nya kembali lancar.
Pak, ini berkah dari Allah.
Nino bisa selamat ya.
Makasih banyak ya, Dok.
Ibu dan Bapak, kita masih terus observasi.
Doakan saja terus.
Mudah-mudahan Pak Nino sadar dan akan segera sembuh.
Amin ya Allah.
Terima kasih ya, Dok.
Kalau itu saya permisi dulu.
Alhamdulillah ya Allah.
Alhamdulillah, semoga Nino cepat pulih ya.
Amin amin ya Allah.
Kasih, Pak Surya.
Aduh, makanya kalau badan itu udah mulai ringkih.
Udah mulai gampang masuk angin.
Gak usah sok-sok.
Ada main air kayak begitu.
Begini kan hasilnya.
Kayak gitu lagi.
Kiki mau pulang aja.
Dagangan Kiki udah habis.
Uang Kiki banyak.
Selalu deh nyusahin Kiki.
Tadinya Kiki itu punya.
Sisa donat tiga tempat buat cemilan Kiki di rumah.
Keadaan kalian begini ya.
Yang sungguh malang bersin-bersin.
Kiki kasih deh donatnya buat kalian. Ya seenggaknya biar badan kalian anget kan.
Habis ngunyah-ngunyah donat. Nih, satu buat kamu.
Donat Sultan Pondok Pelita, weh. Enak banget. Tapi sumpah sih bener, enak banget ini. Beda dari yang
Pantesan dagangannya Kiki rame terus dan laku. Ternyata gini rasanya. Bener kan dugaan saya, kamu tuh emang lapar. Saya yang makan kan nggak cuma aku.
Udah dihabisin ya.
Itu ada sayur asem tuh.
Ada karedok ya.
Kamu kok pakai sendok garpu sih, Mas?
Nggak pakai tangan aja.
Ya kan saya bersih.
Kamu pikir aku gak bersih gitu?
Ya bukan gitu.
Kan ada wastafel, tinggal cuci tangan aja, Mas.
Kamu harus tahu nikmatnya makan pakai tangan tuh kayak gimana.
Ingat nggak yang waktu itu kita makan di warung tenda itu?
Udah, jangan paksa saya ya.
Jangan dipaksa ya.
Temenin aku, Mas.
Udah kamu makan dulu aja.
Gak mau aku nungguin.
Udah jangan ngeliatin saya.
Iya, cuma mau ngeliatin doang emang gak boleh?
Kondisi Nino gimana ya?
Ada pendarahan di paru-parunya berarti parah dong.
Ya besok? Atau gue.
Pak. Besok lo sidang.
Lo tau gak?
Masih aja Elsa yang lo pikirin.
Mending lu lupain si Elsa.
Lo itu belum pernah ngerasain jatuh cinta atau gimana ya?
Jangan kayak gini, Rick.
Gue ke sini cuma mau nyemangatin lo.
kamu sudah dia
Aku
Kalau Nino masuk ICU. Apa ini ibunya Nino ya?
Permisi, Tante mamanya Panino.
Saya Catherine, Tante. Saya ke sini mau jenguk Pak Nino.
Kebetulan saya baru tahu juga kalau Pak Nino ternyata di ruang ICU.
Saya udah keburu beli buah-buahan ini.
Gimana kondisi Pak Nino sekarang, Tante?
Nino kondisinya sekarang sudah agak membaik.
Tapi ya sekarang dia belum sadar.
Mau lihat? Kamu lihat aja dulu ya.
Ya ampun, kasihan banget sih Pak Nino.
Semoga dia cepat sembuh deh.
Tante, kalau gitu ini buat tante gak apa-apa kan, Tante?
Oh, ya ampun, makasih banyak ya.
Tante tuh belum pernah lihat kamu. Kamu temennya Nino ya?
Kebetulan Pak Nino teman kakak saya.

Saya baru aja masuk kantornya Pak Nino.
Tapi belum kerja.
Mandi dulu.
Ya, saya makasih banget loh kamu udah nengokin ya.
Doain aja mudah-mudahan Nino cepat sembuh.
Dan kalau masalah pekerjaan kamu, sebaiknya kamu ke kantornya Nino aja.
Terus kamu bilang sama staff di sana.
Mereka pasti tahu kok soal pekerjaan kamu ya.
Ya udah, terima kasih ya, Tante.
Kalau gitu saya permisi ya.

Semoga.
Benar cepat sembuh.
Ya, makasih banyak ya. Amin, amin.
Permisi Tante. Ya, ya.
Apa.
Opa udah sembuh.
Om Baik masih di rumah sakit, sayang.
Tapi tadi papa sama mama udah kasih videonya ke Om Baik.
Doain terus om baik ya, supaya cepat sembuh.
Aku nelfon.
Diangkat aja.
Assalamualaikum, halo Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Din, Papa mau kasih kabar.
Kondisi Nino sudah membaik, tapi masih harus diobservasi sama dokter.
Alhamdulillah, syukurlah kalau misalkan kondisinya sudah mulai membaik.
Oh ya Pak, besok acara sidang jam berapa ya?
Besok sidang mama jam 10, Nak. Kenapa, Nak?
Ya udah kalau gitu nanti aku sama Mas Al yang jemput papa ya. Kita ke sana bareng-bareng.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa ngabarin kalau kondisi Mas Nino sekarang sudah mulai membaik.
Artinya Om Baik bakal sembuh ya, Pa?
Insya Allah.
Insya Allah Om Baik bakal sembuh ya.
Berarti doa kita.
Amin sayang. Rena, you're such.
Girl, kamu anak yang sangat baik. Pasti doa kamu akan didengar dan dikabulkan sama Allah ya.
By the way, tadi kamu mention tentang sidang, sidang apa ya?
mama sarah di sidang
Akan dihukum karena pernah melindungi Elsa.